Pemerintah menandatangani perjanjian jual beli saham PT Freeport Indonesia ke PT Inalum sore ini.
Berikut kami ajak Anda langsung ke gedung Kementerian ESDM Jakarta.
Indonesia ke PT Indonesia Asahan Aluminium atau Inalum. Perjanjian ini merupakan kelanjutan dari perjanjian awal antara Freeport McMoRan, Rio Tinto dan juga Inalum yang digelar pada 12 Juli lalu.
Dan dengan perjanjian ini nanti akan ada perjanjian tentang pertukaran, kemudian juga perjanjian tentang jual beli saham.
Oke, dan kita saksikan saat ini Menteri ESDM sedang menyampaikan terkait dengan penandatanganan lanjutan untuk PT Inalum. Saya mengucapkan selamat kepada PT Inalum dan
Dan Freeport McMoRan yang sudah melaksanakan perjanjian Sales and Purchase Agreement.
Jadi waktu HOA itu adalah head of agreement untuk memenuhi persyaratan-persyaratan kedua belah pihak atau ketiga belah pihak untuk mencapai perjanjian jual beli saham.
Jadi sekarang sudah selesai.
Nah, kalau ditanya, daripada nanti Anda tanya ke saya.
Ya, itu Pak, ini kalau setelah ini apa?
Jadi setelah ini kita menunggu PT Freeport Indonesia, bukan Freeport McMoRan ya, PT Freeport Indonesia mengirimkan surat kepada Kementerian ESDM sebagai regulator untuk memohon perubahan pemegang saham.
Setelah dikirim, baru akan kita terbitkan pengakhiran kontrak karya, lalu menjadi izin usaha pertambangan khusus.
Memang kalau ditanya kira-kira kapan Pak? Nah, PT Freeport Indonesia mengirimkan itu tergantung nanti dari saat selesai transfer pembayaran dari PT Inalum kepada Rio Tinto dan Freeport McMoRan.
Itu aja dari saya.
Sekali lagi selamat Pak Budi, Mr. Richard Akerson, selamat.
Dan mudah-mudahan ini bisa selesai.
Kalau ini sih sudah selesai.
Ini tinggal admin aja.
Lebih kurangnya mohon maaf.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Berikutnya kami persilahkan Ibu Sri Mulyani untuk menyampaikan satu patah dua patah kata.